Habis pengecoran, jalannya langsung diinjak, hebat.
Video pejalan kaki yang melintasi ruas jalan yang baru dicor ini viral di media sosial.
Sejumlah pejalan kaki yang terdiri dari pelajar dan buruh pabrik.
Dengan santai berjalan di atas badan jalan yang masih basah.
Hingga meninggalkan bekas jejak kaki.
Peristiwa ini terjadi di kawasan Balaraja,
Kabupaten Tangerang, Banten, Kamis lalu.
Tidak hanya pejalan kaki.
Sejumlah pengendara motor juga melintas.
Dan memperparah kerusakan jalan yang baru diperbaiki.
Selasa siang, jalan yang baru dicor dan sempat rusak ini.
Telah diperbaiki para pekerja proyek.
Kasat Lantas Polresta Tangerang mengatakan.
Pejalan dan pengendara motor yang nekat melintasi jalan yang basah.
Disebabkan kemacetan di sekitar lokasi.
Badan jalan hanya difungsikan satu jalur.
Membuat kendaraan terpaksa bergantian saat melintas.
Akibat dari pembangunan pengecoran tersebut.
Dan juga memang dalam pelaksanaan kegiatannya.
Tidak ada berkomunikasi dan koordinasi kepada kami.
Untuk menjaga agar tidak ada.
Pengendara atau pejalan yang melintas di situ.
Data Dinas PUPR Kabupaten Tangerang menyebut,
Jalan Balaraja ini merupakan jalan nasional.
Penghubung ibu kota Jakarta dengan Provinsi Banten.
Agar tidak terulang.
Dinas PUPR Kabupaten Tangerang.
Telah melaporkan kejadian ini.
Dan berkoordinasi dengan Balai Jalan Nasional Kementerian PUPR. Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.